Sejumlah momen mesra terekam saat Presiden Jokowi bersama Menteri Pertahanan Prabowo Subianto, termasuk saat berkunjung ke PT Pindad pada Senin lalu.
Anggota Dewan Pembina Partai Gerindra, Andre Rosiade mengatakan momen tersebut bisa diterjemahkan masyarakat sebagai kode ataupun sinyal dukungan dari Presiden Jokowi terhadap Prabowo.
Andre Rosiade mengatakan sinyal dukungan dari Presiden Joko Widodo terhadap Prabowo Subianto pada Pilpres 2024 sangat terasa.
Andre menambahkan Jokowi kerap memberikan kode secara tersirat dan tersurat berupa endorsement kepada Prabowo untuk menjadi Presiden RI ke-8.
Masyarakat umum sudah bisa menerjemahkan momen-momen itu sebagai sebuah kode atau bentuk lain.
Endorsement yang diberikan Jokowi ke Prabowo menurut Andre telah berhasil mendongkrak elektabilitas Prabowo berdasarkan hasil survei yang dilakukan lembaga-lembaga survei kredibel.
Presiden, sinyal presiden ya kepada Pak Jokowi.
Dari Pak Jokowi ke Pak Prabowo, saya rasa sinyal, kode itu kan masyarakat umum pun bisa melihat sebenarnya bahwa ada yang tersurat, ada yang tersirat, ada yang.
Itu sebenarnya masyarakat sudah bisa melihat bahwa dalam tanda kutip Presiden Jokowi memang memberikan endorsement kepada Pak Prabowo.
Dan endorsement itu betul-betul dirasakan oleh masyarakat dan juga oleh Pak Prabowo sendiri.
Apa buktinya? Pertama, ya, pemilih Pak Prabowo, Pak Jokowi di 2019 itu, pemilih Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf itu terus bergeser kepada Pak Prabowo.
Tapi saat ini kan teman-teman bisa lihat di berbagai lembaga survei pemilih Pak Jokowi 2019 yang dulu memilih Mas Ganjar sekarang.
Andre Rosiade mengatakan nama calon wakil presiden akan diumumkan pada momen yang tepat bersama Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Menurut Andre, fokus Partai Gerindra saat ini adalah meningkatkan elektabilitas Prabowo dan menambah kerjasama koalisi dengan partai politik lain.
Salah satu partai politik yang akan memberikan dukungan dan merapat dengan koalisi adalah Partai Bulan Bintang dan akan ada 5 partai politik lain yang akan bergabung.
Itu nanti dalam waktu yang pas dan momentum yang tepat akan diumumkan oleh Pak Prabowo bersama Gus Muhaimin dan insya Allah partai-partai pendukung lain.
Sekarang kami fokus dua hal. Yang pertama, meningkatkan elektabilitas Pak Prabowo. Yang kedua, menambah kerjasama koalisi.